Kasih lihat kita bangsa yang kuat, nggak bisa diinjek-injek.
Game kedua, yang penting yang memastikan kita juga lolos Olimpiade.
Seluruh rakyat Indonesia nonton kalian.
Kasih lihat kita bangsa yang kuat, nggak bisa diinjak-injak.
Jangan ngeluh, kita fight back.